Sep, Pecut, sering diomongin sama kamu tuh. Sumpah, sumpah Yasna, Uus, Asep, saya tidak pernah ngomongin kalian. Nih nih yang sering ngomongin Didin, tuh semuanya diomongin.
Ya kan Bapak tokoh masyarakat di sini. Pasti ditunggu orang-orang. Nanti di sana.
Banyak anak-anak nangis, bapak-bapaknya pada berantem, dan ada yang pura-pura lupa.
Bawa uang. Ujung-ujungnya bapak juga yang rugi.
Pak, Sobri minta maaf ya atas kejadian kemarin. Makanya kamu teh belajar dewasa.
Iya, Pak. Pak.
Belajar yang cepat, belajar yang keras, belajar yang banyak.
Iya, Pak. Kalau ada yang nanyain Bapak, bilang tidak ada. Iya, Pak. Berhenti mikirin si Dede.
Sobi jalan dulu ya, Pak. Ya.
Akang berangkat dulu ya.
Jangan jualan di sekolahnya Denny.
Jangan jualan di puskesmas juga.
Satu lagi, Kang.
Jangan jualan di kampung ini.
Neng malu sama tetangga.
Terus akang jualan di mana?
Ya terserah Akang.
Kan Akang yang jualan.
Jangan teriak lok-lok cilok di sini.
Gak enak didengar tetangga.
Kalau nanti malam suhu badannya.
Terus muntah-muntah atau jadi nggak nafsu makan.
Pak Tatang nggak usah khawatir ya.
Tapi kalau dalam 2 hari ke depan.
Suhu badannya masih tinggi.
Beri obat penurun panas.
Pak Tatang sudah paham.
Pengalaman dua pin sebelumnya.
Yang berikutnya, Sus.
Oke, simpan yang rapi ya, Pak.
Kalau hilang, lapor ke sini aja.
Suami Bu Neneng.
Selamat pagi, Pak.
Kalau gitu sekarang pemberian polio ya, Pak.
Namanya teh Ronaldo, Bu Dokter.
Ibunya kerja di Dubai.
Baik, Pak Kades.
Ke rumah Pak Ustadz Kemet.
Mau ke rumahnya Pak Ustadz.
Cuma sebentar saja, Bu.
Nuhun atuh, Bu.
Saya permisi keluar dulu atuh ya.
tidak ada yang bisa dipercaya

Segitu aja marah.
Kamu tuh sering pinjam uang sama saya.
Saya nggak pernah marah.
100 ribu aja diomongin.
Saya sering bantuin kamu.
Tenang aja, Bu Dokter.
Gak usah takut.
Saya juga sering meminjam kamu bawang, gula, semuanya.
Pura-pura lupa ya.
Suami Bu Juhaya.
Kamu bilang Idan hitam, jelek, kue cincin ganas turi, miskin gak tahu diri.
Saya segala dibawa-bawa.
Kamu juga bilang.
Sumpah, sumpah Yasna, Uus, Asep.
Benar kamu teh ngomongnya.
Keluar, keluar, keluar, keluar, keluar.
Ya, bubar, bubar, bubar.
Semua bubar dulu ya, bubar, bubar, bubar.
Enggak, Kang, biasa aja.
Bagus ya, Kang.
Sekarang ada pin lagi.
Kang Aceng dari mana?
Itu habis nganterin si Edward sekolah.
Ada acara di sekolahnya.
Aduh, sibuk bener, Tin.
Beli inilah, itulah.
Ada coklat buat kamu, Tin, satu.
Kamu mau nggak, Tin?
Ini ada coklat.
Wah, ngasih hadiah nih.
Enggak lah, masa begini aja dibilang hadiah.
Kalau hadiah mah gak cuma segini.
Ini tadi beli buat Edward tapi kelebihan.
Terus ingat kamu.
Masa ngasihnya karena ada lebih?
Berarti kalau nggak ada lebih, saya nggak kedapetan.
Dong.
Biasa atuh ditolak mah.
Makasih ya, Kang.
Kang Aceng itu sebenarnya orang baik.
Emang akang baik dari dulu, Tin.
Saya serius atuh, Kang.
Kang Aceh itu sebenarnya nggak playboy.
Kelihatannya aja kayak pengen playboy.
Baru ya dagang di sini.
Saya baru lihat.
Mau masak apa, Kum?
Kamu masih marah ya?
Selagi saya meninggalkan kamu sama Aceng di pos.
Saya juga sudah merasa bersalah.
Pecah ya, Kum.
Nanti saya ganti ya.
Tidak usah, Idoi.
Itu dihitung saja berapa.
Biar akang beliin.
Ntar Akang balik lagi ya. Iya, Kang.
Nanti saja bicarakannya kalau sudah selesai. Sambil.
Belanja, kum, biar seru. Tidak konsentrasi.
Nanti masaknya. Istri-istrinya pada ke mana? Kerja di.
Luar negeri dong. Oh. Waalaikumsalam. Pak Ustadz Kemetnya ada? Nggak ada, Pak. Mungkin.
Di rumah. Di rumahnya juga nggak ada, Pak.
Tadi saya ke rumahnya.
Ya sudah tuh, Pak.
Ini saya ada titipan dari Pak Kades.
Itu untuk sumbangan masjid, Pak.
Nanti saya sampaikan ya, Pak.
Kalau begitu saya permisi dulu atuh, Pak, ya.
Kebetulan di puskesmas masih banyak pin.
Sekdes yang kemarin nganterin sumbangan.
sampai jumpa lagi